Dan untuk mengetahui lebih lanjut terkait agenda kunjungan Presiden Joko Widodo di Kenya,
Kita sudah terhubung dengan rekan kami Revolusi Riza.
Wakil pemimpin redaksi CNN Indonesia yang saat ini sudah berada di Kenya.
Sorry, selamat siang waktu Jakarta, Mas Revo.
Bagaimana kemudian agenda Presiden pada hari ini di sana?
Selamat pagi waktu Kenya, Fani.
Saat ini, untuk hari ini, agenda Presiden Jokowi akan melakukan sejumlah pertemuan bilateral.
Dengan Presiden Kenya dan pemerintah Kenya.
Namun sebelum melakukan pertemuan bilateral, Presiden Jokowi dijadwalkan.
Akan memberikan bantuan minyak goreng atau minyak kelapa sawit kepada masyarakat miskin di Kenya.
Dalam melakukan, dalam memberikan bantuan kemanusiaan tersebut.
Presiden akan didampingi.
Jokowi akan didampingi langsung oleh Presiden Kenya William Ruto.
Dan setelah itu baru kemudian Presiden akan melakukan sejumlah pertemuan bilateral.
Dengan pemerintah Kenya untuk membahas sejumlah rencana kerjasama kerjasama strategis.
Yang akan dijalankan oleh pemerintah Indonesia dengan pemerintah Kenya.
Sejumlah rencana kerjasama strategis tersebut di antaranya mencakup perdagangan.
Termasuk juga kerjasama strategis di bidang energi.
Oleh karena itu.
Di dalam lawatan kali ini Presiden didampingi oleh Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi.
Luhut Binsar Panjaitan.
Kemudian juga hadir dalam kunjungan kenegaraan ini Menteri ESDM Arifin Tasrif.
Dan juga Direktur Utama Pertamina Ibu Nike Widiawati.
Setelah melakukan pertemuan bilateral.
Presiden akan dijadwalkan.
dan langsung kemudian bertolak ke taman makam pahlawan kenya

Dan langsung kemudian bertolak ke negara-negara lain yang akan dikunjungi oleh presiden.
Kemudian akan lanjut ke Mozambik.
Dan kemudian ke Afrika Selatan untuk mengikuti KTT BRICS.
Setelah itu baru kemudian presiden akan kembali ke tanah air.
Lalu Revo, setelah dari Kenya,
Ke manakah tujuan Presiden Joko Widodo selanjutnya?
Karena kabarnya beliau akan mengunjungi negara lain.
Beberapa negara lain di Afrika selain Kenya?
Kali ini lawatan kunjungan kenegaraan ini memang kunjungan yang strategis ya.
Bagi pemerintah Indonesia.
Ini adalah kali pertama Presiden Jokowi mengunjungi benua Afrika.
Dan di benua Afrika ini.
Presiden pemerintah Indonesia akan membina sejumlah kerjasama strategis.
Dengan beberapa negara.
Setelah dari Kenya, Presiden akan bertolak.
Sore nanti akan bertolak ke Tanzania.
Kemudian akan menggelar pertemuan.
Bilateral strategis dengan pemerintah Tanzania.
Kemudian akan ke Mozambik.
Dan kemudian akan terakhir.
Negara yang akan dikunjungi oleh presiden adalah Afrika Selatan.
Di Afrika Selatan Presiden akan hadir sebagai.
Untuk mengikuti konferensi tingkat tinggi BRICS.
Presiden akan hadir dan untuk menjajaki kerjasama kerjasama dengan.
Baik, tentunya kita semua akan menantikan akan seperti apa hasil dari kunjungan.
Atau lawatan Presiden Joko Widodo ke Afrika.
Dan saat ini ke Kenya.
Terima kasih Wakil Pemimpin Redaksi CNN Indonesia.
Revolusi Riza atas laporan langsung dari Kenya.